Setelah lulus uji klinis tahap 1 dan 2, vaksin asal Tiongkok Anhui Zhifei Longcom Biopharmaceutical memasuki uji klinis tahap 3.
Di tahap ketiga ini uji coba dilakukan kepada 4.000 relawan di Jakarta dan Bandung.
Pemberian vaksin rekombinan COVID-19 Anhui akan dilakukan dalam 3 tahap dengan interval 1 bulan antar penyuntikan.
Kelompok relawan vaksin Anhui Longcom adalah berusia 18 tahun ke atas, termasuk usia di atas 59 tahun.
Uji coba tahap 3 vaksin rekombinan COVID-19 Anhui akan berlangsung hingga 1 tahun ke depan.
Dan sudah melalui persetujuan Komite Etik Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Badan Pengawas Obat dan Makanan, juga Gubernur DKI Jakarta dan Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Uji klinis vaksin Anhui Longcom telah lebih dulu dilakukan di Tiongkok, Ekuador, Pakistan, dan Uzbekistan.
Uzbekistan telah merampungkan uji klinis tahap 3 pada Desember 2020.
Prof. Hindra Irawan dari tim.
Uji klinis vaksin menegaskan vaksin Anhui Longcom menggunakan platform subunit protein.
Vaksin rekombinan ini diharapkan menimbulkan daya tahan tubuh lebih lama dengan penyuntikan sebanyak 3 kali.
Ini semua sudah terdaftar di WHO.
Kemudian fase 1 dan fase 2 telah dilakukan dan telah dipublikasi.
Teman-teman bisa mengunduh dan melihat secara langsung apa yang hasilnya.
Tentunya fase 1.
Fase 2 melihat keamanan dan daya lindung.
Keamanannya cukup aman.
Artinya efek simpangnya sangat jarang dan rendah.